Ketemu lagi. Maaf kalau waktu kami kurang tepat. Kedatangan kami mengganggu ya, nak? Nandika? Nandika lagi ada masalah ya? Enggak kok. Enggak ada.
Belum ada kabar sama sekali ya soal Juli.
Kalau terlalu menekan kamu. Tapi kami benar-benar sudah kehabisan akal. Karena

Iya, Nak Dika. Takutnya kalau sampai keluarga itu tahu kalau Juli hilang, mereka akan membatalkan pernikahan ini. Dan kami juga yang akan malu. Ibu.
Sama Bapak tenang aja. Saya baru dapat.
Mendingan ibu sama bapak jangan ikut dulu. Lagian kan ini belum pasti. Dan tempatnya rawan. Biar saya aja yang ke sana.
Belum ketemu. Sebenarnya Juli ke mana sih ya? Sebenarnya yang kalian cari udah di sini tadi. Dan
Ya, nak. Kalau kamu mau ketemu teman kamu yang